Ku cinta kepadamu.
Karena kamu nekat lucu.
Berani dan aneh.
Aku cinta kepadamu.
Karena kamu telah membuatku bahagia dan berarti. Aku cinta kepadamu. Ma, ini beneran kelakuan.
Buahnya Radit. Dan kita harus ngelaporin.
Ini ke mama papanya Radit.
Makasih ya, Bang.
Sebaiknya tante langsung tanya aja deh sama Radit.
Hah? Aku kenapa?
Oh, jadi kamu gak mau ngaku ya?
Ya udah kalau kamu nggak mau ngaku, biar aku aja yang ceritain semuanya.
Aduh. Stop, stop, stop, stop. Aduh.
Kamu jangan fitnah Radit ya. Gak mungkin Radit jahat sama kamu.
Tapi ini buktinya, Tante.
Kalau tante gak percaya sama aku, nanti tante tanya aja sama temen aku.
Temen atau cowoknya?

Jalan sama cowok lain. Harusnya kan kamu jalan sama Radit.
Udah, udah, Ma.
Kalau yang kamu katakan itu benar.
Om kecewa berat sama Radit.
Tapi kalau ternyata yang kamu katakan itu tidak benar.
Itu bisa menjadi sebuah fitnah.
Pasti sangat sedih melihat kamu seperti ini.
Kalau kamu memang sudah tidak suka sama Radit.
Kamu bilang saja, gak apa-apa.
Papa nggak mau punya menantu orang yang suka memfitnah seperti Yolai.
Itu bukan fitnah, Pak.
Dan saya sama Yola tadi dipukulin sama anak buahnya anak bapak.
Itu nggak bener, Pa.
Bohong apaan sih? Waktu itu saya pernah ketemu kok.
Sama mereka waktu pertama kali ketemu sama Radit.
Kamu jangan fitnah anak saya ya.
Mengapa harus Depa?
Papa kecewa berat sama kamu.
Iya. Oh. Sam.
Gue baru banget dapet kabar kalau nenek gue sakit.
Jadi gue harus cabut gimana dong?
Ya katanya lo mau dikenalin sama dia, gimana sih?
Gimana kalau nanti dia datang, ketemu, kenalan, dan gue cabut?
Ya udah, gak apa-apa.
Gak bisa dateng dia.
Ya udahlah.
Ini serius gak apa-apa, gue harus cabut.
Saat dia telah memilikimu.
Namun aku akan menjagamu selalu.
Dia tuh paling bisa buat cowok-cowok kepincut.
Jadi emang benar kata Radit ya.
Lo tuh pembohong.
Tapi aku sama sekali gak ada niat buat bohongin kamu.
Keren kamu pembohong sejati ya.
Bohong aja gak ada niat loh.
Siap-siap pakai baju yang rapi, yang ganteng.
Lo ngapain nyuruh-nyuruh gue?
Lu masih marah sama gue gara-gara semalam gue pulang duluan?
Lu tuh nggak pernah ngerasain ya emang ya dihianatin sama temen lu sendiri?
Harusnya sih gue nyadar ya dari waktu lo nyikat Wulan, lo nyikat Meira.
Tuh harusnya gue udah sadar tuh kalau lo emang bukan temen yang baik buat gue.
Maksud lo kenapa sih? Gimana?
Lu tanya aja tuh sama orang di utara, orang di selatan, orang di timur, orang di BKT.
Lu tanya tuh sama orang-orang yang ada di puisi lu tuh.
gak gua mau ngajak lu
Bujuk Sam buat ikut.
Gitu ya, Kak.
Ya udah gak apa-apa deh.
Makasih ya.
Adek-adek, tapi kayaknya acara kejutan kita hari ini nggak jadi deh.

Aku cinta kepadamu karena kamu telah membuatku bahagia.
Aku cinta kepadamu.
Karena aku yakin aku cinta.
Maaf, Mbak, udah malam. Ngamennya di tempat lain aja deh.
Mbak, saya nggak lagi ngamen. Saya lagi mau ngasih hadiah ulang tahun buat Sam.
Tapi masnya udah tidur. Mbak pergi aja deh.